Dokter memeriksa pasien.
Hari yang biasa di rumah sakit.
Tapi menjadi tidak biasa jika kita tahu di mana rumah sakit ini berada.

Hospital. This is a function.
Hospital in the highest level. Every service, every technology.
Everything that they need, we provide them. And everything is
Being supplied here. It has.
The look and the feel of a regular hospital with all.
dengan semua hal yang bisa diharapkan
Except for when you turn the
Corner, and you can really see this is an underground
At least, it was.
Ruang parkir kendaraan berubah menjadi ranjang untuk pasien.
Jalanan untuk kereta dorong.
Beginilah persiapan Tel Aviv Sourasky Medical Center.
Merawat pasien selama masa peperangan.
seperti biasa di senarai yang paling tidak biasa
Ini adalah hasil perencanaan 14 tahun persiapan terjadinya perang.
We planned this underground hospital 14 years ago, more.
Or less after the Second Lebanon War.
Tel Aviv was for the first time got missile attack.
Salah siapa Anda, rumah sakit akan mengobati Anda jauh di bawah kerak bumi.
Mereka telah memindahkan seluruh bagian rumah sakit.
Untuk mempersiapkan staf dan pasien untuk hidup di bawah tanah selama perang.
What do you think about being in a parking garage? מה אתה חושב על להיות בחניון? He's enjoying every minute of it. Does this feel
Different this time. You
apakah ini berbeda
ini berbeda karena kita tahu ini bukan seperti operasi yang berbatal
Wartime.
Israel mengklaim serangan Hamas ke Israel pada 7 Oktober lalu.
Menewaskan 14.000 orang.
Respon Israel terhadap serangan Hamas hingga kini menewaskan
Setidaknya 3.000 orang di jalur.